Yang nggak pakai kacang siapa? Bu Haji. Punten, Pak Haji. Dipanggil emak. Ada apaan sih? Nggak tahu. Bentar.
Biar Mang Ojo aja yang layanin. Iya. Lah. Oh, airnya belum ya? Oh iya. Nih, ini jamu dari Mbah Jin.
Sabar aja dulu.
Kak, hidup entu kayak ngisi TTS. Lu kudu pinter-pinter milih kata-kata yang buat ngisi kolom di dalam TTS entu.
Ih, Mami gimana sih? Malah ngomongin TTS lagi. Apa hubungannya TTS sama jodoh Tika?
Kalau sikap Babe kayak gini terus, kapan Tika bisa punya laki-laki?
Mami kasih tahu ya Tika ya. Cari laki emang kagak gampang. Yang gampang itu ngisi.
Tuang jamu ke cangkir, seduh pakai.
Air mendidih, aduk sampai 10 kali. Jo. Ya, Maji. Udah mendidih belum? Udah. Hati-hati, Maji, panas.

Sekarang lu panggil tuh.
Si Sulam ngasih rok sini.
Nggak boleh gudeg lagi, ntar salah.
Punten Pak Haji, dipanggil emak.
Ada apaan sih?
Gak tahu. Bentar ya, saya ngelayanin dulu.
Biar Mang Ojo aja yang layanin. Iya. Oh, iya. Nih.
Ini jamu dari.
Udah bilang nih, ada orang.
Udah mau selesai nih.
Dateng bulannya udah.
Udah gak bakal dapet lagi gitu.
Ya terus dia minta minum ini jamu.
Ih.
Terus dapet anak lagi.
Nah, ini nih dari.
Nih, yang Mas Jinten ini.
Tahu nggak nih, dia ini bisa.
Iya.
Jamunya bau, pasti rasanya pahit deh.
Kalau yang namanya pahit itu ya jamu.
Terus manis gitu.
Itu sih namanya sirup.
Udah deh, udah sekarang lu minum ya.
Lam, lu juga mesti minum ya.
Minum dengan doa dalam hati.
Supaya lu dikabul sama Allah untuk mendapatkan.

Ya Allah, Bang.
Jamunya rasanya pahit banget.
Jangan lu rasain pahitnya, Rob.
Lu pikirin hasilnya.
Lu bakal dapet.
Haji T harus keluar.
Melulu nih bawaan.
Kerjaannya gawat-gawat melulu si Ojo nih.
Si Mahmud beraninya nyogok-nyogok belanjaan beginian sama gua.
Habis itu apaan?
Kasih nih belanjanya ke gue.
Ya asal lo tahu aja.
Si Mahmud tuh kagak pernah ada berubahnya.
Bisanya ngegampangin apa yang dia mau.
Gue sih bener-bener kagak terima, Ji.
Mendingan lu temuin aja si Mahmud.
Lu bilang lu kagak mau terima nih belanjaannya.
Susah amat sih.
Gue tuh kagak mau datang sendiri.
Gue mau lu ikut.
Biar si Mahmud tahu kalau lu kagak belain dia.
Gue larang si Sulam ikut campur urusan orang lain.
Ntar ujung-ujungnya si Sulam deh yang disalahin.
Kalau saya datang sendiri ke sono.
Saya bisa berantem sama si Mahmud.
Itu urusan lu deh.
Lu jangan bawa si Sulam.
mau tau aja lu
itu urusan gue

bapak bapak bapak
buat sidik tapi

kalau masalah mungkin
sama sekali ini
Urusan gue.

Lu ngapain lu nyogok-nyogok keluarga gua pakai belanjaan segala kayak begini ya?
Lu mau nginjak-injak harga diri gue?
Gue ngasih sesuatu sama Atika itu ungkapan rasa kasih sayang.
Lu gue tahu akal-akalan lu, gue tahu isi bro hati lu. Ah.
Lu demen sama anak gue.
Intinya lo kan bisa ngancurin keluarga gue.
Siapa yang mau ngancurin keluarga lo?
Muka lu udah hancur. Emang lu pejabat?
Gue mau sama Atika cuma mau kawin.
Eh, anak gue juga kagak bakalan gue kawinin sama lo.
Gua juga kagak mau punya mantu kayak lo.
Yang modelnya kayak tangki Patroma.
Eh, mertua gua.
Sabar, ngapain beri gue kesempatan.
Mentang-mentang gue demen sama anak lu, lu pakai jual mahal.
Ponakan gue kontol.
Gua kagak bakal nyerah.
Belanjaannya udah gue pulangin semua sama si Mahmud.
Walaupun dia ngudak-ngudak gue, pengen disetujui sama Atika.
Tetep gue kagak mau denger omongannya.
Emangnya kenapa sih?
Kalau si Mahmud demen sama anak lo.
Eh, si Mahmud tuh demen sama anak gue ada maksud tertentu.
Ya saya sih belum tahu, Mak.
Tapi saya sebagai kepala rumah tangga wajib melindungi keluarga saya.
Apalagi orang yang jahatnya modelnya kayak si Mahmud.
Dik Sobari, jaga omongan lo.
Omongan tuh doa.
Kalau maksudnya Mahmud baik.
Terus doa lu diijabah sama Allah.